Pekan terakhir kita dikejutkan dengan informasi kekerasan di lingkungan sekolah. Kekerasan dilakukan oleh guru kepada murid juga dilakukan oleh murid kepada murid berkebutuhan khusus. Guru yang semestinya menjadi panutan justru menjadi pembuat luka, bukan hanya fisik tapi juga psikis. Bahkan ada satu kejadian di mana guru menganiaya muridnya di depan murid dan

Yang bersangkutan kemudian menjadi wakil kesiswaan. Nah, ini jadi hari itu ada 172 anak terlambat. Nah, menurut anak-anak keterlambatan itu mayoritas kelas 12. Menurut anak-anak keterlambatan itu karena mereka

Kamu dilaporkan kepala sekolah, kepala sekolah ada di situ di ruangannya, tapi tidak mengetahui kejadian karena memang itu di lapangan dan memang agak jauh ya posisinya. Nah, ketika kemudian itu tidak ada anak buahnya juga yang melapor. Nah, kejadian kepala sekolah tahu bagaimana ceritanya, saya bilang. Nah, rupanya kejadian itu berakhir jam 8 pagi, dari jam 7 hingga jam 8 pagi berakhir, anak-anak masuk, sunyi, tidak ada sebenarnya pemberitahuan juga kepada kepala sekolah, tahu-tahu jam 11. Viral. Viral. Kepala sekolah ini dapat dari Kepala Dinas Pendidikan Kota Bekasi. Masuk ke HP, ini benar terjadi tadi pagi.
Kemudian seperti sekarang. Kemudian apa yang dilakukan oleh sekolah dan kepala sekolah pada saat itu saya bilang.
Dan ternyata dia copot, dia bilang, kemudian dirumahkan.
Nah, ini yang kami meminta KPI untuk ada proses secara kepegawaian.
Karena yang bersangkutan adalah ASN.
Berarti harus ada proses kepegawaian sesuai dengan PP 53 2010 tentang disiplin pegawai negeri.
Yang kedua adalah ini kan ada pelanggaran undang-undang perlindungan anak. Ya.
Jadi dengan demikian maka sebenarnya kalau memang itu sudah sering ya temperamen.
Ini bisa dipidana.
Kalau ada laporan.
Tapi saya tadi pagi, tadi siang lah saya mendengarkan kabar bahwa orang tua salah satu korban berencana akan melaporkan si guru ke polisi.
Nanti hari Senin mungkin ya kami akan berkoordinasi dengan kepolisian Polres Bekasi.
Apakah betul terjadi pelaporan itu ya.
Kalau kami meminta seluruh anak yang melihat pemukulan itu di assessment.
Dan apakah butuh kemudian rehabilitasi ya.
Karena melihat langsung kekerasan itu.
Dan itu anak perempuannya kan 100 yang terlambat.
Yang dipukul semua anak laki-laki.
Tapi di hadapan mereka.
Dua-duanya dipukul?
Kalau kita lihat kan cuma beberapa. videonya
Dan memang mereka juga mengatakan sebenarnya sebelumnya ada.
Jadi gini, ayo nggak maju ya nggak pakai gesper gitu sebenarnya. Oke.
Jadi guru itu terpicu marahnya.
Lalu kenapa kamu
Bu, takut, Bu.
Kan memang orangnya ya galak gitu.
Jadi kenapa tidak dilakukan itu?
Dan katanya sih sempat membentak yang sini, mukul yang sini.
Tapi kalau yang beredar sekian detik itu.
Itu memang hanya lima.
Nanti mungkin dari lima ini ya kalau polisi mau.
Kan bisa didalami ya.
Karena saksinya juga banyak.
Tetapi bahwa anak yang menyaksikan kekerasan pun sebenarnya.
Dia akan punya juga dampak secara psikologi yang mungkin Mbak tahu nanti.
Tapi Mbak Lisa, kemudian yang menarik adalah ketika guru ini dinonaktifkan.
Justru banyak murid yang merasa dia tidak salah.
Itu hanya mendisiplinkan begini.
Antara menimbulkan kedisiplinan dan ketakutan itu kenapa sering dikaburkan, Mbak Lisa?
Iya, karena memang ada yang namanya disonans kognitif gitu ya.
Jadi kadang-kadang kognitif kita tuh dikacaukan.
Mana yang benar, mana yang salah, mana yang salah, yang mana yang benar gitu ya.
Biasanya ini dilakukan oleh orang-orang gitu ya.
Individu-individu yang punya.
Power.
Yang gitu, yang kayaknya ntar dalam tanda kutip nyekokin bahwa yang ini belum bener nih.
Bahwa kamu memang harus takut sama guru.
Bahwa kamu memang harus.
Saya begini karena saya sayang sama kamu.
Yang mengakibatkan yang di bawah-bawah ini anak murid gitu kan.
Atau mungkin anaknya gitu segala macam.
Yang kadang-kadang, oh iya ya, jangan-jangan memang yang dilakukan ini benar nih ya.
Saya berhak tuh ini diginiin gitu segala macam.
Jadi mereka mengalami kebingungan yang mengakibatkan.
Kadang-kadang kalau di psikologi itu ada yang namanya love and hate relationship gitu kan.
Jadi iya tahu sih salah nih, kesel banget, benci banget gitu kan.
Tapi dia guru ya.
Apalagi kan mungkin terlepas dari temperamennya beliau gitu kan.
Mungkin dia sebagai guru yang kompeten, mengajarnya oke gitu kan.
Terus kalau lagi nggak temperamen.
Kayak kebingungan ya.
Kebingungan ini sebenarnya baik ya gitu.
Tapi ketika dia melakukan kesalahan akhirnya agak-agak bingung nih anak-anak.
Kalau misalnya sekarang yang terjadi adalah anak-anak itu justru ingin membela.
Nah, sebenarnya yang perlu dilakukan adalah.
Mungkin dari KPAI juga bisa mulai mengajak bicara gitu ya.
Bahwa akhirnya diajak ngobrol gitu mana yang benar.
Bahwa yang namanya pendisiplinan itu tidak perlu dengan cara kekerasan.
Karena bagaimanapun juga perilaku seperti ini dalam tanda kutip menular loh.
Dan turun temurun gitu.
Nanti mereka.
Mereka nanti anak anak murid ini bisa punya konsep bahwa loh.
Dulu orang apa namanya guru saya melakukan kok gitu.
Jadi itu bentuk cinta loh.
Gitu dengan mukul.
Nanti kalau udah punya anak.
Atau bahkan jadi guru juga gitu mereka melakukan.
Atau ntar karena ada amarah yang nggak keluar juga gitu.
Karena kan nggak bisa ngelawan guru ya.
Kan mereka melampiaskannya ke adik kelas.
Karena otoritas itu kan turun temurun gitu.
Jadi ini harus di kognitif mereka itu harus dibenarkan.
Bahwa nggak begini loh gitu.
Yang namanya pendisiplinan harusnya bisa dilakukan dengan cara yang lebih baik.
Berapa lama proses itu akan berlangsung?
Kalau misalnya katakan ada yang harus dibenarkan soal.
Tergantung tiap individu.
Itu kan berarti.
Masuk ke dalam apa yang mereka percayai gitu kan ya Mbak?
Nah, itu sebenarnya tergantung.
Tiap individu itu berbeda-beda.
Proses pencernaan mereka menelaahnya gitu segala macam.
Latar belakang pengasuhan keluarga juga.
Ada latar belakang pengasuhan keluarganya.
Latar belakang karakternya dia seperti apa gitu.
Nah, memang tiap orang itu berbeda-beda.
Tapi kurang lebih biasanya kalau sekitar 3 bulan secara intensif.
Bulan gitu.
Itu lumayan efektif sih.
Makanya tadi perlu assessment memang.
Semuanya itu ya?
Yang terutama yang melihat ya.
Karena kan yang ngomong seperti tadi.
Itu justru mereka-mereka yang juga melihat.
Misalnya mereka mengatakan begini.
Memang kita salah.
Kita kan terlambat gitu.
Jadi seolah olah gini.
Seolah itu hukuman yang dibenarkan.
Itu wajar gitu.
Pokoknya atas nama apa pun ya.
Atas nama pendidikan.
Ke atas tujuannya mendisiplin.
Kan harusnya tidak dengan kekerasan.
Dan anak-anak ini juga harus paham.
Bahwa itu tidak boleh dilakukan oleh siapa pun.
Nanti kalau dia di rumah misalnya ya.
Punya pola pengasuhan negatif.
Yang keras juga.
Lalu di sekolah juga dilakukan kekerasan.
Akhirnya dia yakin dan percaya bahwa.
Mendidik itu harus dengan kekerasan.
Bahwa mendisiplinkan itu harus dengan kekerasan.
Nah, makanya itu sesuatu yang.
Nggak tepat gitu. Nah.
Karena anak-anak ini mungkin juga merasa bersalah.
Bahwa gara-gara mereka terlambat banyak ini.
Terus gurunya marah.
Lalu kemudian dinonaktifkan.
Rasanya seperti punya rasa bersalah gitu.
Nah, ini yang nanti harus di assessment.
Bahwa kamu nggak salah, bahwa.
Kalian itu memang harus dilindungi.
Bahwa pasal 54 Undang-Undang Perlindungan Anak itu nggak boleh.
Siapa melakukan kekerasan di lingkungan sekolah gitu. Nah.
Sekolah harus melindungi kalian.
Dan ketika ini terjadi.
Maka ada pelanggaran terhadap undang-undang perlindungan anak.
Itu memang hal yang memang harus dikatakan.
Bahwa kekerasan itu bukanlah bagian yang tepat dalam mendidik.
Nah, anak anak ini memang harus juga diberi pengertian ya materi itu.
Apakah itu kekerasan yang terjadi?
Itu dari gurunya.
Kemudian ada juga yang dari.
Antar murid. Itu kita bahas setelah jeda, tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Kami masih membahas soal kekerasan di sekolah.
Di segmen awal tadi kita bahas tentang kekerasan.
Yang dilakukan guru kepada murid.
Kalau misalnya seorang guru sudah melakukan itu kepada murid.
Jadinya kita jadi mafhum ketika itu dilakukan.
Dari murid kepada murid.
Bahkan spesifik di Purworejo ini.
Kepada anak berkebutuhan khusus.
Bu Retno, itu penanganannya seperti apa sejauh ini dari KPAI?
Ya, KPAI belum datang ya. Oh, iya.
Belum menemui korban.
Karena kan kasusnya juga baru viral.
Hari Kamis yang lalu ya.
Dan kami sedang di Malang ketika itu.
Kita memang punya ada rencana ya.
Dan ini memang.
Ketika berkontak sudah dapat informasi.
Yang perempuan yang korban adalah anak berkebutuhan khusus.
Kepolisian sendiri juga sudah menetapkan tersangka.
Tapi memang dalam undang-undang sistem peradilan pidana anak.
dalam undang undang sebelas dua ribu dua belas
Kalau pelakunya anak dengan anak.
Dan ini adalah kejadian yang pertama.
Dilakukan oleh pelaku anak.
Maka memang harus ditawarkan diversi.
Diversi itu adalah penyelesaian di luar pengadilan.
Artinya tidak melalui proses hukum.
Tapi bisa dihukum.
Dihukumnya itu misalnya rehabilitasi.
Rehabilitasi itu artinya.
Si anak akan menjalani satu proses ya.
Misalnya di balai rehabilitasi.
Selama 9 bulan misalnya.
Nah, 9 bulan itu ya nggak boleh pulang.
Dia akan menjalankan.
Untuk mengetahui apa.
Untuk menyadari kesalahannya.
Dan tidak berulang.
Nah, atau hukuman lain biasanya hakim akan.
Kalau itu proses hukumnya masuk.
Misalnya ini ketika diversi tadi.
Ada ganti rugi yang ditetapkan dan lain.
Jadi keluarga korban.
Orang tua pelaku hadir.
Kemudian terjadilah diversi.
Nah, itu biasa akan ada kepolisian.
Kemudian ada kesepakatannya dibuat.
Jadi penyelesaiannya menggunakan diversi.
Memang undang-undang itu meminta begitu.
Jadi polisi pun harus mendorong diversi dulu.
Tetapi diversi ini pun adil.
Di mana kalau keluarga korban tidak bersedia.
Maka diversi ini bisa batal.
Maksudnya nggak berjalan.
Hukum harus dilakukan.
Tapi anak-anak ini yang saya dengar.
Usianya 14 tahun ke bawah.
Kalau 14 tahun ke bawah pun.
Undang-undang SPPA juga mengatur yang berbeda.
Tentu kita tidak membenarkan kekerasan ya.
Dan ini kan kekerasannya cukup sadis.
Nah, itulah kenapa ya.
Dari HP ke HP.
Padahal penyebaran ke mana-mana itu.
Yang kedua adalah.
Itu kita tuh gini loh.
Kalau kita ingin membangun sistem perlindungan terhadap anak.
Serahkan aja ke polisi.
Atau ke KPAI.
Atau ke Kemeninfo.
Kita juga bisa menuliskan begini.
Tanpa melampirkan video.
Jadi pakai narasi, iya.
Dengan begitu maka video ini.
Enggak, karena audio visual.
Itu oleh anak.
Itu jauh lebih mudah ya.
Cepat sekali nempel.
Dan ternyata itu terbukti.
Hampir 3 tahun saya jadi komisioner.
Itu makin sadis gitu.
Ini menunjukkan bahwa.
Ini era digital ya.
Makin sadis itu.
Termasuk sih sebenarnya.
Orang dewasa terhadap anak juga.
Tapi anak ke anak.
Karena anak peniru ulung.
Anak-anak ini.
Dan anak tuh.
Dia lebih cepat gitu.
Jadi ditambah lagi video game ya.
Misalnya dia pencipta game.
Itu juga sangat berpengaruh.
Semakin gini loh.
Anak-anak pada level.
Itu tidak ada kompromi.
Dialog tuh nggak ada.
Tidak lagi menggunakan mulut.
Tapi lebih suka.
Jadi itu yang.
Pendidikan kita tuh kan.
Harus dibangun kritis.
Empati ditumbuhkan gitu ya.
Karena guru-guru sendiri juga.
Kadang tidak punya kepekaan.
Ini ada hubungannya dengan kurikulum.
Beratnya kurikulum di Indonesia.
Dan itu dibuktikan sebenarnya.
Dengan beberapa riset.
Jadi anak-anak SMK negeri.
SMK dan SMA negeri.
Di DKI Jakarta.
Yang berakreditasi A.
Dan termasuk unggulan.
Itu di riset.
Disertasi sebenarnya ya.
Hasilnya cukup mengejutkan.
karena ini sebenarnya
Punya tingkat depresi yang.
Punya kecenderungan bunuh diri.
910.
5,39%.
Memang punya rencana bunuh diri.
Dan 3,5%
3,5%.
Dari 5,3 itu.
Ternyata sudah pernah.
Melakukan percobaan bunuh diri.
Dan percobaan bunuh diri.
Paling tinggi dilakukan.
Oleh anak laki-laki.
Tapi keinginan bunuh diri.
Paling banyak dilakukan.
Oleh anak perempuan.
Dan memang terbukti.
Di Jakarta Timur ya.
Salah satu SMP.
Di dekat situ.
Hendak melompat lantai 4.
Nah, ini sebenarnya.
Dari anak-anak yang melihat.
Tidak lihat lompatnya.
Tapi lihat jatuhnya.
Ternyata anak-anak itu.
72 anak.
Kebetulan sedang ekskul.
Tetapi hanya 24.
Yang butuh pengobatan.
Dalam arti rehabilitasi.
Tapi satu dari 24.
Juga berencana meniru.
Menurut saya bahaya.
Mari warganet itu.
Kalau kita menerima.
Dan lebih baik kita serahkan video itu.
Pihak yang berwenang.
Mbak Lisa, tapi sebenarnya begini.
Kemudian anak bisa mudah.
Itu apakah juga.
Penyebabnya kita-kita juga.
Misalnya orang dewasa.
Yang tidak secara.
Yang aman dan nyaman gitu.
Iya kan sebenarnya.
Anak itu adalah produk lingkungan.
Itu udah jelas.
Anak itu kan masih dependent.
Sekali dengan lingkungannya ya.
Bagaimana lingkungan dia berada.
Di situlah anak itu terbentuk.
Pola dia sehari-hari.
Itu terbentuk dari lingkungan.
Banyak yang terjadi.
Kekerasan seperti ini.
Hanya apakah dia sering
Melihat kekerasan tersebut.
Dari melihat saja.
Gitu kan. Ada apa?
Kemudian dia belajar gitu kan.
Dan kemudian terekam.
Ketika kemudian dia.
Stres itu tinggal keluar.
Program itu sudah ada.
Kalau anak itu tuh.
Yang dia tinggal nyerap doang.
Apa yang dilakukan?
Kenapa terjadi seperti ini?
Anak itu masih minimalis banget.
Jadi dia belum punya.
Kemampuan analisa yang baik.
Dan itu akan berlangsung.
Sampai usia berapa?
Sampai usia kurang lebih
lima belas sampai dengan enam belas tahun
Ketika kemudian filteringnya.
Sudah mulai oke.
Otak yang mengatur analisa itu.
Mulai berjalan dengan lebih baik.
Itu udah mulai bisa tuh.
Tapi sampai dengan
Terus-terusan dia kayak sponge.
Yang dia nyerap aja.
Apa pun perilaku lingkungannya.
Ketika pertama dia udah lihat.
Di lingkungannya seperti itu.
Oh, nggak apa-apa kok.
Kekerasan nggak apa-apa.
Oh iya ternyata.
Terus dia stres juga.
Dengan kurikulum yang membebankan.
Dengan tekanan sikut-sikutan kanan kiri.
Orang tua di rumah.
Kok kamu gak sepinter dia sih?
Wah, ini kan makin stres kan.
Terus nggak tahu mau ke mana.
Akhirnya keluarlah perilaku-perilaku seperti itu.
Perilakunya hanya tinggal dua kok.
Antara dia jadi agresif.
Dan melukai diri sendiri.
Viralnya kan ada dua nih.
Antara yang dia.
Atau viral bunuh diri.
Nah, ini hanya tinggal dua ini aja sebenarnya.
Yang bisa dilakukan oleh si anak tersebut.
Nah, sekarang berarti pertanyaannya.
Kalau misalnya memang gitu ya.
Ke depannya mau mencetak gitu ya.
Yang secara emosional.
Punya kecerdasan yang oke.
Nah, ini berarti harus ada intervensi yang.
Luar biasa sekali.
Pada lingkungan kita sehari-hari.
Mulai dari kurikulum.
Edukasi di sekolah apa.
Parenting itu seperti apa.
Kecerdasan emosional para guru.
Itu menjadi penting sekali.
Oke, sekarang kita jeda dulu.
Yang sesegera mungkin bisa dilakukan.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Dua segmen awal kita sudah membahas.
Membedah apa saja permasalahannya.
Tapi sekarang kita ingin.
Apa solusi yang bisa segera dilakukan?
Yang pertama sebenarnya gini.
Waktu saya menjadi kepala sekolah.
Melihat bahwa banyak anak-anak itu.
Yang juga dibawa dari rumah.
tapi bisa jadi

saya tidak bisa
kenapa anak ini agresif
jadi saya akhirnya
Meminta seluruh wali kelas.
Dan guru BK.
Melakukan yang namanya.
Screening itu adalah.
Coba cari anak-anak.
Yang orang tuanya bercerai.
Terus dia pengasuhannya di siapa?
Atau malah tidak.
Di ayah dan ibu.
Keluarganya yang lain.
Nah, kenapa itu?
Kepala sekolah itu saya melihat bahwa pola pengasuhan itu berpengaruh. Jadi dengan
Anak-anak yang kemudian.
Tampak agresif, kemudian anak-anak yang.
Di sekolah kalau dia.
Itu sudah terscreening bahwa dia.
Memang punya masalah di dalam.
Keluarga, kita tuh bisa.
Lebih aware. Jadi nyelesainya.
Berbeda. Jadi kita harus punya pendekatan yang berbeda.
Dan itu akan melibatkan.
Di sekolah agar anak-anak ini bagaimana kita.
Caranya nyaman walau tidak.
Kita tidak lebay memberikan perhatian.
Pada dia, tetapi ketika ada.
Dia diperlukan, maka dia tidak sendiri.
Empati itu kita munculkan, kamu tidak sendiri.
Nak, bahwa kami menyayangimu juga.
Itu penting dan ternyata.
Screening itu lebih punya dampak.
Luar biasa bagi penurunan kekerasan.
Di sekolah. Pas kelas 2.
Beberapa kekerasan yang terjadi di sekolah.
Yang kita tahu informasinya akhir-akhir ini juga.
Kurang dari pihak sekolah. Bahkan nggak ada ya.
Sekolah yang melakukan. Satu lagi.
Ada Permendik. Jadi saya tiap ada kasus.
Kan ke sekolah pasti ya. Oh, kalau kasus.
Itu viral besar, itu pasti kami akan.
Tangani sampai berhadapan sama.
Semuanya gitu ya, baik itu korban.
Baik itu pelaku, guru, orang tua.
Nah, jadi gini, ada Permendikbud 8.

Tentang pencegahan dan penanggulangan kekerasan di sekolah. Ini sebenarnya.
Permendikbudnya bagus banget. Jadi definisi.
Kekerasannya rinci, kemudian.
Sanksinya juga rinci gitu ya.
Jadi tepat gitu saja karena.
Definisi yang rinci, lalu ada pelibatan stakeholder.
Sayangnya itu bahkan ada.
Pencegahan dengan memasang.
Nomor-nomor kontak mulai dari.
Pengaduan, sistem pengaduan dibangun. Nomor.
Telepon pengaduan, tapi juga nomor.
Pengaduan telepon yang lain misalnya.
KPAI, P2TP2A. Jadi kalau
Anak datang ke ruang pengaduan.
Kan nggak berani. Iya kan? Nanti dia.
Tambah dibully dong, seperti kasus yang Purworejo.
Nah, untuk tidak.
Melakukan itu terjadi.
Biar anak nyaman dan dilindungi, maka.
Sebenarnya bisa digunakan cara lain. Kan bisa.
Menggunakan daring ya. Bagaimana sih?
Sekolah membuka line pengaduan.
Yang bisa dengan WA. Anak-anak mungkin habis belajar.
Jam 8 malam di kamarnya dia.
Kayaknya saya nggak nyaman, ya stres, saya harus bicara.
Mungkin kan itu juga bisa.
Menjadi salah satu jalan. Nah, saya
Itu kalau datang ke sekolah terus tanya.
Ibu bapak tahu Permendikbud 82? Nggak tahu.
Itu tentang apa ya? Jadi Permendikbud.
Ini tidak diketahui padahal sistem yang
Dibangun termasuk penanganan.
Itu sangat luar biasa. Mungkin ini ya.
Kemdikbud perlu mengevaluasi ya.
Sosialisasi dari sini. Dan yang kedua saya rasa.
Pentingnya ya kalau pelatihan.
Guru tuh jangan manggil guru dari berbagai.
Daerah ke Jakarta. Tapi cuma satu.
Satu sekolah satu, nggak punya dampak.
Lebih baik kalau ada kasus.
Di sebuah sekolah berbasis.
Sekolah aja. Jadi seluruh sekolah sampai saat
Satpamnya itu ikut terbina gitu.
Ikut pemahaman terhadap.
Bagaimana sekolah ramah anak itu masuk.
Jadi menurut saya mungkin banyak hal yang perlu.
Dievaluasi oleh Kemdikbud. Satu lagi.
Saya rasa kurikulumnya terlalu berat bagi.
Anak-anak. Jadi barangkali itu perlu.
Dipertimbangkan bagaimana meringankan.
Beban anak-anak selama berada di sekolah.
Oke, Mbak Lisa, apa yang
Bisa dilakukan dari sisi psikologis?
Misalnya kita melihat contoh kasusnya nih.
Sekarang yang terjadi di SMP di Bekasi.
Tadi yang merasa bahwa kekerasan itu.
Sudah menjadi kewajaran dan biasa saja?
Ya, yang pasti sih.
anak anak tersebut satu ratus tujuh puluh dua
Berarti ya. Yang terlambat. Yang terlambat.
Ini itu membutuhkan bahkan mungkin.
Siswa-siswa yang lain ya gitu, itu membutuhkan.
Entah seperti seminar, entah pendekatan.
Gitu ya, di mana Psikososial.
Psikososial gitu ya, disampaikan bahwa.
Bahwa pendisiplinan itu masih banyak cara.
Lainnya yang lebih efektif dan lebih konstruktif.
Tentunya gitu. Itu yang harus terus-menerus.
Bagaimana yang kayak tadi semua.
Yang dikatakan Bu Retno saya setuju sekali gitu.
Tapi yang mau saya tambahkan mungkin harus ada.
Gitu ya, ruang bimbingan.
Konseling yang berjalan dengan.
Aktif gitu. Nah, ini kan sekarang dan.
Yang guru yang ditempatkan di sana pun memang.
Punya kompetensi yang cukup untuk itu.
Gitu. Kadang-kadang ditempatin di sana yang.
Nggak ngerti mengenai.
Kejiwaan, yang nggak ngerti mengenai.
Psikologi anak, perkembangan anak.
Dan remaja juga nggak tahu. Jadi memang hanya.
Sekedar ditaruh di situ ketika anak.
Jadinya nggak efektif gitu kan.
Nah, kemudian kepada.
Siswanya pun diingatkan bahwa kapan pun.
Kamu butuh bantuan, ayo silakan datang yuk.
Ini pintu terbuka lebar loh. Kamu mau cerita.
Nggak sama ibu sama bapak itu.
Yang udah pasti. Nah, kepada diri
Kita sendiri sebenarnya gimana.
Caranya kita lebih bisa mampu gitu ya.
Untuk berempati kepada.
Sesama. Ketika mungkin gitu ya, ini.
Kita kayaknya kok agak berbeda, kamu.
Kenapa gitu kan? Kamu kok agak
Diem gitu, kayak tadi Bu Retno cerita bahwa.
Yang kasus bunuh diri di Ciracas itu sebenarnya.
Sudah tahu kan, nah apakah ini bisa gitu kan.
Kontak langsung ke keluarganya.
Atau apa gitu. Jadi mencari.
Pertolongan atau kitanya sendiri deh ketika.
Kita merasa bahwa kita sudah berada pada.
Kondisi yang tidak nyaman gitu ya.
Ke guru nggak enak, pasti kan di antara semua.
Guru itu ada yang paling dekat mungkin.
Yang mungkin dia rasa lebih punya empati.
Lebih bisa itu, coba deh kita harus sudah.
Punya yang namanya kesadaran diri ketika kita.
Berada pada tingkat stres yang kronik.
Nah, itu entah dari kita ngeliat.
Orang lain, berempati gitu, atau kita.
Punya kesadaran itu sendiri gitu kan.
Dan sekolah-sekolah pun mulai mungkin.
Akan lebih baik kalau misalnya mulai masuk.
Pelatihan-pelatihan manajemen stres.
Emosi gitu kan.
Itu bisa dilakukan internal sekolah dulu.
Dilakukan daripada gitu ya ospek-ospek.
Nggak jelas gitu ya. Nah, itu kan.
Gurunya juga ya perlu di manajemen. Iya.
Nah, itu juga pendidikan.
Pengetahuan yang harus diberikan kepada guru terlebih.
Dahulu karena bagaimanapun juga balik lagi.
Anak itu tergantung dari lingkungannya.
Ya, dan guru yang bahagia.
Biasa bisa memperlakukan muridnya dengan baik.
Oke, Bu Retno, tapi kembali.
Ke pertanyaan saya.
Di awal tadi. Apakah
Sekarang lingkungan pendidikan kita tuh.
Aman atau tidak?
Dengan jumlah skor dan lain-lain mungkin.
Lebih banyak banget jumlah sekolah.
Tapi saya melihat ini sepertinya.
Gunung es gitu. Jadi lebih banyak.
Tidak bersuara gitu dibanding.
Yang kemudian viral dan berani.
Bersuara. Jadi menurut saya.
Mulai tidak nyaman. Padahal.
Tidak aman. Padahal sekolah itu harusnya.
Menjadi zona aman dan nyaman bagi anak didik.
Dan ini sebenarnya mulai tidak.
Karena kekerasan-kekerasan itu bisa dilakukan.
Oleh sesama murid.
Oleh guru kepada murid, dan kekerasan itu.
Tidak hanya fisik, psikis, verbal.
Verbal juga banyak gitu ya, ditambah lagi.
Kekerasan, iya, finansial.
Kekerasan seksual juga finansial.
Tadi ya, pemalakan itu juga banyak.
Dan kekerasan seksual juga cukup tinggi.
Dan pada tahun 2018 sampai 2019 ini.

Kekerasan di pendidikan yang
Dilakukan oleh para guru itu kekerasan.
Seksual tertinggi itu di level SD loh.
Jadi tadi ketika kita di awal.
Berbicara tentang pendidikan.
Seks ya, sedari dini itu.
Menjadi penting. Orang Indonesia jangan.
Merasa bahwa pendidikan seks itu tabu.
Karena faktanya anak-anak ini tidak tahu.
Kalau dirinya juga mengalami kekerasan.
Seksual atau pelecehan seksual.
Jadi ada bagian tubuhnya yang tidak bisa.
Dilihat oleh siapa pun ya.
Apalagi dipegang, itu harusnya dari kecil.
Anak itu dikasih tahu dan harus.
Bilang lapor. Kalau kamu mengalami.
Ada yang coba pegang dan lihat, kamu harus.
Bilang itu tampaknya tidak ada.
Nah, ketika anak sudah mulai
Remaja dan misalnya mengenal lawan.
Jenis pada saat itu sebenarnya kesehatan.
Reproduksi penting ya. Kenapa?
Kemudian dia tuh harus menjaga.
Dirinya karena memang.
Secara organ seksual pun dia belum.
Siap dan apa dampak-dampaknya.
Jadi jangan melarang.
Tapi tak pernah menjelaskan gitu.
Nah, saya melihatnya iya dunia.
Terus anak-anak jadi penasaran tuh.
Kalau dilarang-larang, apalagi kalau udah remaja.
Nah, itu mencari guru sendiri.
Kan lebih baik dia terbuka.
Sama kita ya. Nah, itu yang.
Ini sangat berpengaruh antara pendidikan.
Keluarga, yaitu membangun karakter.
Pertama dan utama di lingkungan rumah.
Nah, ketika dia kemudian dibangun.
Secara ketangguhannya terjadi.
Sebenarnya ketika masuk ke.
Dunia sekolah atau di pendidikan.
Dia pun akan kuat gitu. Memang.
Kita juga apa ya, anak-anak itu.
Harus tangguh memang. Hidup ini.
Nggak mudah betul gitu, tetapi.
Itu tadi. Tapi itu menumbuhkan.
Ketangguhan, tidak dengan kekerasan.
Betul, ditambah lagi sistem, betul. Jangan.
Dengan kekerasan. Ditambah lagi tadi sistem.
Perlindungannya seperti pengaduan.
Terus saksi dan korban harus.
Dilindungi. Jadi jangan begini loh.
Menghukum anak tuh pakai model.
Balas dendam. Jadi.
Misalnya ya, saya pernah tuh.
Kenapa rambut ya, rambut yang paling sering.
Untuk anak laki-laki lebih dari 2 cm.
Kemudian dipotong dengan sembarangan.
Bukannya jera loh, dia banyak.
Waktu itu mencoba untuk.
Kerjasama sama tukang cukur. Jadi tukang cukur.
Itu setiap awal bulan.
Pada minggu pertama sudah edaran.
Dengan orang tua, nanti dicas kalau anaknya.
Potong rambut.
Dan jadi kalau itu, "Ayo kamu ke sini dulu," gitu.
Jadi akhirnya nggak ada pertikaian.
Gitu gara-gara rambut.
Semua terselesaikan. Dan nggak ada yang sakit hati ya.
Ada. Nah, itu kan artinya gini loh.
Itu kan melanggar dia ya, melanggar aturan.
Sekolah 2 cm, tapi.
Menyelesaikannya itu tidak dengan.
Kekerasan, tapi ada cara lain.
Sebenarnya, tapi guru-guru kita itu.
Saya perhatikan lebih berpikir bahwa.
Mendisiplinkan itu ya dengan hukuman.
Dan hukuman itu ya dengan kekerasan.
Itu yang ada. Nanti kalau nggak gitu anak.
Nggak jera anak. Padahal itu menurut saya.
Keliru. Oke, Mbak Lisa, berarti.
Kalau misalnya dari pernyataan.
Bu Retno terakhir ini.
Yang perlu diubah mindsetnya.
Itu tidak semata-mata murid.
Tapi juga orang dewasa yang berada di sekitarnya.
Apalagi orang dewasa sebenarnya.
Karena ketika orang dewasanya berubah.
Yang di sekitarnya nih gitu ya, guru.
Bahkan orang tua gitu, lingkungan.
Kakek nenek segala macam itu berubah.
Apalagi kalau kita bicara anak yang di bawah umur 5.

Walaupun itu butuh waktu gitu ya, tapi.
Kalau yang lingkungan sekitar ini orang-orang.
Dewasa secara persisten.
Konsisten terus melakukan gitu ya.
Perubahan-perubahan dengan konstruktif gitu.
Anak sih tinggal ngikut aja gitu. Gimana caranya?
Dia belajar bahwa oh ketika ada.
Konflik ketika saya memang salah.
Gitu kan, ketika ada orang lain salah.
Ternyata bisa diselesaikan dengan lebih baik kok.
Nggak perlu dengan kekerasan. Oke.
Kita lihat semoga.
Apa yang kita perbincangkan malam ini di meja ini.
Salah satu yang didengar segera diaplikasikan.
Kasihkan di sekolah masing-masing.
Mbak Lisa, terima kasih banyak. Bu Retno, terima kasih banyak.
Atas informasinya. Dan kita sekarang jeda dulu.
Setelah jeda kami hadirkan informasi.
Isu lingkungan hamparan busa terlihat di sejumlah
Sungai di Pasuruan, Jawa Timur.
Sabtu pagi diduga berasal dari
Limbah pabrik yang sengaja dibuang ke sungai.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.